Untuk membahas kegiatan Jokowi yang berkemah dan juga kegiatan tadi penyerahan air dan tanah pada kegiatan ritual groundbreaking mungkin kalau kita bisa bilang adalah bagian dari pembangunan IKN Nusantara serta seremonial berikutnya adalah berkemah. Telah bergabung bersama kami melalui Zoom sosiolog perkotaan Tatan Hermansyah.
Selamat pagi Mas Tatan, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Terima kasih, selamat pagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Kabar baik, Mas.
Kalau tadi Anda sudah sempat pasti menyaksikan ritual penyerahan air dan tanah yang ini merupakan hanya sekedar simbolik yang dikatakan sebagai bentuk penyatuan kebineka tunggal ikaan Indonesia yang diwakili dari 34 provinsi.
Lalu apa yang bisa Anda kritisi dari kegiatan pagi ini?
Yang pertama, terima kasih ya.
Jadi apa yang disampaikan dan secara visual sangat detail diperlihatkan oleh Pak Jokowi.
Mengenai penyatuan tanah dan air dalam perspektif sosiologis itu menunjukkan bahwa kita semua sama.
Jadi tanah dan air itu kan tidak ada kelas sosialnya.
Di mana-mana ya tanah begitu, air begitu.
Karena dia merupakan paket yang diberikan Tuhan.
Jadi saya kira secara simbolik saya sepakatlah dengan banyak orang yang memberikan komentar bahwa ini adalah simbol dari penyatuan.
Dari seluruh.
Keberagaman. Namun.
Namun yang harus kita cermati, semua jangan berakhir di simbol ya.
Ada banyak persoalan di kawasan ibu kota baru ini, IKN ini.
Persoalan-persoalan ini dengan menggunakan perspektif tanah dan air nanti seperti apa penyelesaiannya.
Ini yang ditunggu oleh banyak masyarakat.
Ada puluhan lubang tambang yang tersebar di lokasi yang sekarang akan menjadi ibu kota negara.
Itu juga belum ada kabar bagaimana penyelesaiannya.
Ada banyak orang yang nanti akan berinteraksi maupun mungkin akan termarginalisasi sehubungan dengan ada pembangunan ini.
Ada banyak berdaya juga yang dimobilisir.
Dan mobilisasi sumber daya ini pasti sangat besar.
Lalu bagaimana komposisinya?
Jangan sampai nanti masyarakat di sekitar kawasan justru hanya jadi penonton.
Dengan berbagai pendekatan.
Saya kira apa yang disampaikan simbol tanah dan air dari berbagai wilayah se-Indonesia dari 34 provinsi itu.
Sejatinya juga diterjemahkan dalam perspektif yang jauh lebih manusiawi.
Di mana partisipasi, aksi, dan kontribusi serta kolaborasi dalam membangun IKN ini juga melibatkan semua pihak.
Gitu, Mas Budi.
Yang menarik adalah tadi tidak hanya sekedar simbol.
Seperti tadi Pak Jokowi katakan, ini merupakan cita-cita besar, pekerjaan rumah yang besar.
Tapi kita akan jeda terlebih dahulu untuk melanjutkan perbincangan.
Setelah jeda berikut kita akan berbincang.
Kita lanjutkan dialog dengan sosiolog perkotaan Tatan Hermansah.
Mas Atan, kalau tadi Anda katakan banyak hal di luar dari sekedar seremonial.
Pak Jokowi juga mengakui itu.
Dan yang menarik adalah ketika sebuah kota dipindahkan.
Pasti ada permasalahan sosial yang baru.
Terlepas dari tadi ya, rencana memindahkan infrastruktur.
Membangun bangunan baru.
Tapi yang menarik adalah bagaimana menyatukan sosiologi masyarakat.
Dari sebuah kota ke suatu tempat baru.
Apakah semudah itu mereka bisa saling beradaptasi?
Mungkin kita juga harus mengacu pada kegiatan transmigrasi beberapa tahun sebelumnya.
Yang sering kali bahkan terjadi friksi, Mas.
Oke, begini Mas.
Kalau misalnya kita bedah satu-satu ya.
Yang pertama masalahnya itu adalah ada kawasan yang dicerabut sumber dayanya.
Ini Jabodetabek pasti ya.
ASN yang nanti akan dimobilisir, dipindahkan ke sana.
Itu kan yang dicabut itu bukan hanya orangnya, Mas.
Dicabut itu kehidupannya.
Kan langganan dia beli ke warteg atau langganan dia beli ke pasar.
Pedagang yang biasa berinteraksi itu semuanya akan menjadi tercerabut jauh.
Kemudian dia dipindahkan ke sebuah kawasan baru.
Yang.
Dia mungkin harus mulai menata lagi dengan siapa saya harus berinteraksi.
Kalau kerja kita anggaplah ini kerjanya udah kerja rutin profesional sebagai ASN ya.
Kan di Undang-Undang Ibu Kota Negara itu ada klaster 1, ada klaster 2, ada klaster 3, dan seterusnya.
Nah, proses yang satu dicabut kemudian dibawa.
Dan kemudian diletakkan pada satu kawasan baru.
Yang benar-benar baru, belum ada apa-apanya, memang butuh.
Desain transisi yang sangat ketat dan sangat terencana.
Rakyat Indonesia berhak tahu tuh.
Kayak gimana itu desain transisi pemindahan itu?
Karena bukan hanya sekedar memindahkan orang.
Yang dipindahkan itu gaya hidup.
Yang dipindahkan itu adalah sistem kerja.
Yang dipindahkan itu adalah relasi gitu ya.
Mas Yudi yang biasa mungkin habis kerja sore-sore nongkrong di kafe.
Kalau Mas Yudi kemudian dipindahkan ke sana,
Terus pulang kerja nggak ada kafenya gimana?
Ya, pulang ke rumah apa langsung?
Itu hal-hal yang harus didesain sedemikian rupa.
Maka benar ini pekerjaan besar yang harus didukung oleh semua pihak.
Dan Pak Jokowi jangan hanya memastikan.
Dukungan itu dengan adanya tanah yang disumbangkan.
Air yang disumbangkan dalam Kendi Nusantara itu.
Tetapi dukungan politik, ekonomi, dan lain-lain harus diwujudkan.
Diperlihatkan secara transparan.

diperlihatkan secara transparan
Ya, yang kemudian terlibat dalam proses ini.
Baik yang dicerabut dari akarnya.
Kemudian didatangkan ke kawasan baru.
Itu semua merasa nyaman.
Nah, ini harus pasti nih.
Dan sampai sejauh ini.
Tadi juga siapa tuh yang live dari sana.
Nanti akan ada beragam turunan.
Nah, kapan itu beragam turunan aturan itu?
Apakah menyangkut sampai kepada
Tata cara hubungan-hubungan sosial.
Apa yang dilakukan dalam konteks.
Memindahkan ibu kota negara.
Dari Jakarta ke IKN baru di Penajam ini.
Bukan memindahkan kemiskinan.
Bukan memindahkan marginalisasi.
Bukan memindahkan gap, bukan itu.
Tetapi justru memastikan bahwa.
Akan ada kesejahteraan di sana.
Tanpa mencabut kesejahteraan di daerah yang dicerabut.
Itu masalahnya, Mas.
Kalau Mas Baik. Itu besar sekali.
Mas Tatan, apakah bisa melihat kemungkinan-kemungkinan buruk tersebut?
Kalau kita mungkin tadi saya sempat katakan.
Ada peristiwa perebutan lahan antara masyarakat pendatang.
Dan juga masyarakat daerah.
Kemudian juga kita masih ingat mungkin beberapa kasus transmigrasi.
Di mana masyarakat seperti tercerabut dari kota asal mereka.
Nah, bagaimana menyiasati hal ini ke depannya, Mas?
Karena ada sekitar 870 ribu hingga 1,5 juta orang.
ini merupakan pegawai asn yang berada di jakarta
Yang rencananya bisa dipindahkan ke sana?

Ya kan besar sekali itu.
Belum istrinya, pasangannya ya.
Belum anak-anaknya, belum mungkin neneknya atau siapa keluarga besarnya.
Yang kedua, lagi-lagi adalah kebudayaannya, Mas.
Betul bahwa dalam kerangka pengelolaan IKN itu.
Pak Jokowi beberapa kali mengatakan.
Ini akan menjadi kawasan yang bersih, smart city, dan lain-lain ya.
Tetapi bukan hanya itu.
Ini bagaimana menyatukan budaya orang DKI ya.
Orang Jabodetabek yang biasa hidup dalam kultur Jabodetabek gitu ya.
Kemudian dipindahkan ke sana dengan kultur yang baru.
Maka kemudian saya kira pasangan kepala otorita IKN ini memiliki PR berat.
Bukan hanya pada aspek muatan dan penyediaan infrastruktur.
Serta sarana yang sifatnya fisik.
Tetapi infrastruktur dan sarana yang sifatnya ilmu pengetahuan ya.
Itu jauh lebih penting juga gitu digarap.
Harus ada tim transisi yang mengkomunikasikan antara.
kumpulan orang yang dimobilisir yang sangat besar ini.
Supaya begitu mereka berinteraksi tidak ada yang merasa.
Ini tanah saya dulu tinggal di sini, sekarang saya terpental.
Nah, sampai ada yang begitu.
Tadi Mas juga sudah menyebutkan ya.
Sudah beredar nih mafia, bahkan kalau lihat kita juga.
KPK sudah mulai turun ke sana karena sudah mulai ada mafia mafia tanah.
Yang mempermainkan persoalan ini dan mau menanggung keuntungan.
Ini memang PR besar.
Maka kemudian saya kira itu kolaborasi yang sistematis.
Dan diketahui secara transparan oleh bangsa ini penting.
Supaya tidak gede di netizen doang gitu.
Tapi juga benar-benar realnya juga seperti itu, Mas.
Kalau enggak nanti hebohnya doang, tetapi ya di lapangan kedodoran.
Jangan sampai seperti itu.
Semuanya potensinya besar akan terjadi ini.
Persoalannya tim transisi yang akan mengelola potensi-potensi konflik ini.
Sudah membaca dan memetakan itu nggak?
Sudah mengidentifikasi serta kira-kira mencari ke mana arah dan solusinya? Tidak.
Nah, kalau tim transisi ini malah belum ada, wah wajar.
Banyak orang khawatir dengan IKN ini.
Baik, Mas Tatan, ini kalau terakhir Anda bicara sepertinya harus ada masa transisi.
Di mana semua pihak tidak hanya yang terlibat infrastruktur, pemerintah.
Tapi juga masyarakat setempat untuk bisa mengatasi tadi konflik masalah budaya.
Kemudian sosial dan juga perekonomian.
Apakah Anda melihat dengan dipilihnya kepala otorita yang baru ini?
Merupakan salah satu sarana untuk menjembatani di era transisi ini.
Dan bagaimana fungsinya ke depannya?
Ya, saya belum membaca dokumen tupoksi mereka berdua langsung ya.
Tetapi mungkin pesan saya kepada ini yang jadi kepala otorita IKN ini.
Segera bentuk tim yang tidak hanya fokus kepada penguatan dan pengembangan sarana.
Percepatan pembangunan, tetapi juga harus ada tim khusus yang juga.
bekerja pada aspek akselerasi sosial budaya ya.
Kalau ekonomi nanti bakal ngikut.
Akselerasi sosial budaya ini mudah-mudahan akan meminimalisir.
Bukan menghilangkan, saya agak berat ya kalau bilang menghilangkan.
Tapi meminimalisir potensi-potensi konflik tidak perlu.
Sehingga nanti kan orang senang tuh kalau lihat konflik.
Wah, ada konflik betul kan dan lain-lain.
Nah, yang begitu-begitu bisa diminimalisir.
Maka tim ini bekerja bukan hanya mendifusi material.
Tetapi juga suprastruktur atau ilmu pengetahuan.
Sehingga orang yang didatangi dan orang yang akan datang paling tidak memiliki irisan yang sama.
Bahwa mereka bukan dalam konteks apa apa.
Tetapi ini tugas negara. Tetapi ini adalah tugas membangun bangsa.
Dan akan dimulai lagi dari ibu kota baru di Penajam Paser Utara ini.
Saya kira pemahaman ini perlu dan ini tidak bisa sebentar, Mas.
Merubah dikit saja mindset itu tidak bisa sebentar.
Itu harus ada tim yang solid, yang ketat.
Yang kemudian tim ini mempelajari karakteristik orang yang akan datang.
Dan mempelajari dengan baik karakteristik masyarakat yang akan didatangi.
Dan di mana titik temunya?
Sehingga dari situ akan meminimalisir.
Kalau sering, kalau bahasanya Habermas itu dialog tersubjektif ya.
Antar entitas itu, maka paling tidak kita akan menemukan.
Titik temu yang jauh lebih banyak ketimbang terjadi gap.
Karena kalau terjadi gap berarti itu konflik.
Baik, Mas Nathan Hermansyah.
Terima kasih untuk waktunya berbincang pada pagi hari ini.
terima kasih atas waktunya selamat pagi mas